Hingga Senin pagi jumlah korban meninggal dunia akibat banjir bandang yang terjadi di Sentani, Kabupaten Jayapura, Papua bertambah menjadi 77 orang.
Sementara proses pencarian masih terus dilakukan oleh pihak TNI, Polri, serta Basarnas dan dari pihak masyarakat setempat.
Menurut Kepala Penerangan Kodam 17 Cendrawasih, Kolonel Muhammad Aidin, pada lanjutan proses evakuasi dan pencarian korban Senin pagi,
Telah ditemukan dua jasad, yaitu satu wanita dan satu bayi yang ditemukan di pinggiran Kali Kemiri Sentani.
Proses pencarian ini masih terus dilakukan oleh tim gabungan TNI dan Polri, serta dari Basarnas dan juga warga masyarakat sekitar lokasi bencana dibantu oleh warga.
Sementara jumlah pengungsi 4.475 orang ditampung di beberapa lokasi pengungsian di Sentani, Jayapura.
Update terkini tadi yang kita himpun jam 9.30 waktu Indonesia Timur, jumlah korban meningkat menjadi
70 orang untuk kabupaten, kemudian tetap 7 di Kota Madya, berarti.
Jumlah sekarang total 77 orang yang meninggal dunia.
Kemudian yang korban luka-luka 75 orang yang kita data, luka berat 41 orang.
Ini mendapatkan penanganan serius.
Jumlah total pengungsi yang kita layani hingga saat ini 4.475 orang.